Jomblo itu gak enak.
Dari Senin sampai Minggu.
Kalau ada undangan resepsi pernikahan.
Jadi jomblo itu.
Kamu lagi ngasih nasihat apa curhat?
Masih belum dapet.
kan kayaknya berbahayacat
bass jangan kesepakatan
paranya undang undang rem kunna
beneran kan jangan sama sukar buat stamp
Dik.
Tadi saya ada acara keluarga dulu.
Saya nggak mau tahu.
Kamu harus selalu standby.
Kan sekarang hari Minggu, Bos.
Kalau hari Minggu emangnya kenapa?
Memangnya kamu pegawai kantoran?
Kalau udah gak ada anak buah, jadinya gimana?
Ya kerja sendiri.
Nggak ada rencana rekrut orang baru?
Mau narik orang lama.
Misalnya Jupri atau Iwan.
Waktu itu saya beli celana di sini.
Kan waktu itu dicobain dulu.
Waktu itu perasaan pas.
Tapi pas kemarin saya mau pakai, kebesaran.
Teteh tambah kurus ya?
Tapi kayaknya tambah kurus dibandingin waktu itu.
Waktu itu kamu merhatiin saya.
Semua yang udah pensiun gak usah kembali.
Kamu, Kang Komar, Jupri, Ujang, Iwan juga.
Labelnya udah dilepas.
Celananya juga udah dicuci.
Masa mau dikembaliin lagi?
Jadi nggak bisa.
Terminal sudah bisa kita bikin kacau.
Pasar sudah bisa kita bikin berantakan.
Tapi jalanan masih aman-aman aja.
Sebetulnya saya udah hampir berhasil.
Yang saya mau bukan hampir berhasil, tapi berhasil.
Murad sama Pipit adalah kekuatan yang paling harus kita perhitungkan.
Bukan Murad sama Pipit, tapi Muradnya.
Dia yang bikin rahasia pengeroyokan Bubun terbongkar.
Murad yang bikin rahasia pengeroyokan Bubun terbongkar.
Murad sulit dikalahkan dengan kekerasan.
Kamu harus tahu kelemahan dia.
Kelemahan Murad itu pipit.
Murad akan kacau kalau Pipit bermasalah.
Kamu tahu kenapa?
kita pergi ke jalan
Perbaiki kesalahan kamu.
Bayar kegagalan kamu.
Sekarang kamu boleh pulang.

Kenapa nggak besok pagi aja?
Nanti aku telat.
Iya deh, nanti malam.
Ojeknya belum dateng.
Aku males ke sana kalau pakai angkot.
Pasti lama, macet.
Uyannya udah sampai mana?
Sebentar aku telepon dulu.
Lagi nyari bengkel.
Kamu bukannya mau jemput aku?
Kenapa malah nyari bengkel motor?
Kenapa nggak ngasih kabar?
Aku nggak ada pulsa.
Kamu tunggu aja.
Memangnya kamu buru-buru?
Sonia udah nunggu aku dari tadi di Cihampelas.
Dia udah nunggu aku dari tadi.
Yaudah gak jadi.
gak ada apa apa
Lo bilang pasti.
Nunggunya lama, aku mau pulang aja.
Udah beberapa hari saya telepon nggak diangkat.
Udah, nggak dibales.
Kalau persoalannya nggak ada pulsa, dia kan bisa jawab waktu saya telepon.
Dia lagi marah, cemburu.
Ani, keponakan Kang Bakti, suami Teh Kinasih.
Waktu saya nganter ke tempat sablon, terus nganter ke travel.
Masa gitu aja cemburu?
Aku udah siap nih.
Mau motoin aku jam berapa?
Aku masih di bengkel betulin motor.
Kayaknya mah lama.
Kalau motornya udah beres, nanti aku kabarin.
Kira-kira berapa lama?
Sejam? 2 jam?
Kalau nggak pasti mah mending gak jadilah.
Jangan ngecewain Imas.
Kamu beruntung punya Imas.
Memangnya keponakan suami Teh Kinasi yang cantik itu mau sama kamu?
Mau jadi pacar kamu.
Saya mah bukan kata orang, tapi ngerasain sendiri.
Jomblo itu gak enak.
Dari Senin sampai Minggu sendirian.
Terus kalau ada undangan resepsi pernikahan, datangnya sendirian.
Kamu lagi ngasih nasihat apa curhat?
Bukan, soal kerjaan.
Masih belum dapet.
Saya nggak bisa ngasih tahu kamu harus gimana.
Saya mendadak tahu kamu harus gimana.
Daripada kamu susah susah cari kerjaan ke mana mana.
Mending kamu bantuin Dija jualan kerudung.
Itu ide yang bagus.
Iya, daripada hari Minggu cuma diem di rumah.
Mending kita jalan-jalan sambil jualan.
Kenapa gak pernah kepikiran sama Akang?
Kita jualan kicimpring di Car Free Day.
Sementara yang lain cuma jalan-jalan.
Kita jalan-jalan sambil jualan.
Jualan kicimpring.
Yang bantuin saya jualan sekarang berdua.
Kak Ubed sama temannya Kak Ubed.
Kalau Kak Junaidi mau.
Berarti jadi bertiga.
Si Neng gak diajak?
Ah, dia mah gak bakalan mau.
Pasti ada aja alasannya.
Saya nggak bakat jualan.
Ah, waktu bulan puasa kemarin.
Kamu ikut saya sama Dewi jualan baju muslim.
Itu makan rame rame.
Kalau ini kan sendiri-sendiri.
Ketemu orang terus nawarin kerudung.
Mulai minggu depan.
Kalau nggak laku gimana?
Kamu yang usul.
Kenapa kamu juga yang gak yakin?
Bukan gak yakin, cuma nanya.
Kalau nggak laku gimana?
Ya udah kalau gitu mah.